Bertemu kembali, seorang petugas keamanan terjebak di dalam lift di Menteng, Jakarta Pusat.
Petugas damkar turun tangan mengevakuasinya.
Korban seorang petugas keamanan terjebak selama 1 jam di dalam lift pada Jumat siang.
Setelah lift mengalami gangguan kelistrikan.
Akibat insiden itu, lift terhenti di antara lantai 1 dan lantai 2 gedung.
Evakuasi oleh petugas damkar sempat terkendala karena sempitnya ruang dan kondisi lift yang gelap.